Kebakaran hebat melanda Pasar Ciawi, Tasikmalaya, Jawa Barat Minggu petang.
Puluhan kios pedagang hangus dilalap si jago merah kurang dari satu jam.
Banyaknya material yang mudah terbakar ditambah hembusan angin kencang membuat api cepat merambat.
Kobaran api disusul asap pekat mengepul ke udara membuat panik pedagang dan warga sekitar.
Sejumlah pedagang berupaya merusak kanopi plastik agar api tidak merambat.
Meski masih dalam proses penyelidikan.
Dugaan kebakaran terjadi akibat korsleting listrik dari salah satu kios.
Akibat kebakaran ini, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Kebakaran juga melahap bangunan pasar Warung Buncit di Jalan Kemang Utara 9, Mampang,
Jakarta Selatan pada Minggu dini hari.
Kobaran api dengan cepat merambat puluhan bangunan semi permanen.
Petugas pemadam kebakaran bersama warga berjibaku memadamkan api.
Perumahan sama lapak sampah-sampah itu.
Lapak bekas dia.
Barang bekas, Bang, ya?
Bekasi ya.
Itu juga ada pedagang-pedagang juga situ, Bang?
Kalau pedagang ada juga yang di pinggir jalan tuh dagang-dagang semua.
Sementara adalah arus pendek. Arus pendek ini.
Awalnya dari sebuah lapak langsung merembet ke bangunan semi permanen itu seperti apa, Pak?
Ya, demikian. Begitu langsung merembet ke belakang.
Karena informasi ke kita masuk jam
3.18, jam 3.25 anggota kita sudah melaksanakan pemadaman.
Api berhasil dipadamkan setelah lebih dari 1 jam dengan mengerahkan 85 petugas damkar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.